Ya, ini angka resmi 38.000 sekian itu resmi. Terus ukuran apa pintu dan lain sebagainya.
Juga ada di situ. Tradingnya enggak secara keseluruhan.
Jadi pintunya totalnya yang warna biru itu adalah sliding door. Sliding door. Yang dibuka hanya dua pintu.
Daun itu aja. Jadi slidingnya tinggal dibuka.
Dari titik ini.
Dan memang ada supporter yang masuk ke lapangan, tapi itu untuk memberikan semangat.
Itu yang kami lihat.
Angka ini jadi penting bagi kami untuk mengukur sebenarnya kapan gas air mata juga keluar dan sebagainya.
Yang itu menurut kami menjadi pemicu utama.
Kepanikan para supporter yang mengakibatkan jatuhnya.
Banyak korban meninggal dan korban luka-luka.